Joe Biden telah dilantik sebagai Presiden Amerika Serikat.
Dan selama kampanyenya dia membuat janji besar.
Untuk memulihkan ekonomi dan juga mempercepat pemulihan dari pandemi.
Dan berikut kami sudah merangkumnya untuk Anda.
Kebijakan atau jurus-jurus yang direncanakannya.
Yang untuk menyelamatkan ekonomi Amerika Serikat.
Jurus Biden menyelamatkan ekonomi Amerika Serikat.
Mari kita lihat bersama.
Yang pertama jurusnya adalah vaksin COVID-19 gratis.
Ini tagline-nya sama dengan Indonesia, tetapi ada perbedaannya.
Karena rencana vaksin COVID-19 gratis ini tentunya bertujuan untuk mengendalikan krisis COVID-19.
Ini semuanya sama ya di semua negara.
Tetapi Biden menjanjikan 100 juta dosis vaksin ini akan disalurkan dalam 100 hari.
Dan dia juga akan meningkatkan jumlah titik tes COVID-19 drive-thru di seluruh Amerika Serikat.
Jadi dia akan menggandakan jumlah tes COVID-19 drive-thru.
Dan selain itu, investasi tes COVID-19 di rumah dan juga memperkerjakan setidaknya ada 100 ribu orang Amerika Serikat.
Untuk melakukan tracing.
Jadi ini ada beberapa kebijakan yang tentunya juga sangat jelas.
Dan Biden juga ingin menginvestasikan 25 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini setara dengan 350 triliun rupiah, pemirsa.
Untuk pembuatan dan juga distribusi vaksin dengan tujuan memberikan vaksin kepada setiap orang Amerika tanpa biaya.
Mari kita lihat bagaimana dengan jurus keduanya, ini kebijakan pajak.
Saya harus tarik nafas dulu ya, karena kebijakan pajak ini memang bikin kita semua deg-degan.
Oke, jadi yang pertama, saya ingin mengingatkan kepada pemirsa, Biden mengatakan dia tidak akan menaikkan pajak orang-orang yang berpenghasilan.
Kurang dari 400 ribu dolar.
Amerika Serikat.
Jadi ini sekitar 5,6 miliar rupiah.
Jadi masyarakat yang terdampak dengan kebijakan pajak ini sebenarnya hanya top 1,8%.
Jadi ini sangat segmented sekali untuk kaum elit sebenarnya.
Dan dia berencana untuk meningkatkan pendapatan negara dengan cara-cara berikut ini.
Saya sudah membaginya dengan dua bagian.
Yang satu adalah perorangan.
Kita mulai dari perorangan dulu.
Kenaikan pajak penghasilan tertinggi dari 37% dinaikkan menjadi 39,6%.
Ini sebenarnya balik lagi ke era Presiden Obama.
Dan selain itu ada pajak yang menghasilkan lebih dari 1 juta dolar Amerika Serikat per tahun.
Ini akan dikenakan pajak penghasilan tertinggi.
Jadi sebenarnya orang-orang Amerika Serikat yang kaya, mereka banyak sekali penghasilannya itu adalah dari
Dan investasi ini minimum pajaknya adalah 15%.
Nah, di sini terjadi loophole, pemirsa.
Anda bisa melihat kalau misalnya kita file taxesnya, income-nya semua dari investment.
Maka saya harus bayar 15%.
Tetapi kalau misalnya orang bekerja, mereka harus berbayar hampir 40% tax.
Jadi di sini ada loophole dan Joe Biden menghilangkan.

Jadi apa pun penghasilan Anda dari mana, semuanya harus bayar penghasilan tertinggi sekitar

Oke, ini adalah perorangan, kita langsung ke perusahaan.
Perusahaan inilah yang menjadi sorotan dunia.
Karena ini akan menentukan investasinya ke negara mana.
Kita lihat kenaikan pajak perusahaan dari 21% dinaikkan menjadi 28%.
Dan pajak atas pendapatan asing minimum.
Ini minimum ya pemirsa, 21%.
Ini tinggi sekali.
Jadi apabila Anda, perusahaan Anda mendapatkan devisa dari asing,
Ini juga harus kena pajak 21%.
Ini sangat berbeda dengan Indonesia.
Indonesia apabila Anda mendapatkan devisa asing.
Pajaknya adalah 0%.
Dan pajak atas pendapatan tertulis perusahaan 15%.
Oke, ini jadi kita mungkin bingung lagi nih.
Ada kenaikan pajak perusahaan sudah dinaikkan jadi 28%.
Tapi di sini ada 15%.
Ini adalah book income.
Ini adalah net income.
Jadi kalau misalnya perusahaan teknologi besar.
Kita sering dengar seperti siapa, siapa, siapa.
Akhirnya bayarnya zero tax.
Dia tidak bayar pajak sama sekali.
Jadi kalau misalnya kita ada kerugian sebelumnya.
Atau ada tax credit dari IRS.
Ini semuanya bisa di cross.
Jadi Anda terakhir tidak usah bayar pajak.
Tetapi apabila ada kebijakan ini menutup.
Jadi apa pun book income yang sudah tercatat.
Minimum Anda harus membayar 15%.
Dan tentunya ini ada hukuman pajak.
Ini saya hilangkan dulu biar bisa jelas.
Ada hukuman pajak juga nih bagi perusahaan yang memindahkan pekerjaan ke luar negeri.
Tetapi terus menjual produknya kembali ke Amerika Serikat.
Ini juga akan ada hukuman pajak.
Tetapi kami juga mendapatkan kesimpulannya dari University of Pennsylvania.
menyatakan rencana pajak beli
Menyatakan rencana pajak.
Biden ini sebenarnya akan meningkatkan pendapatan sebesar 2,3 hingga 2,6 triliun dolar Amerika Serikat selama 10 tahun ya.
Jadi selama 10 tahun ini income-nya hanya 2,3 hingga 2,6 triliun dolar Amerika Serikat.
Jika kita bandingkan dengan GDP Amerika Serikat, kita pakai angka tahun 2019.
Yang sebesar 21 triliun dolar Amerika Serikat.
Tetapi tentunya ini adalah peluang ya bagi Indonesia karena dengan kebijakan pajak ini.
Dan juga perang dagang dengan Tiongkok, perusahaan internasional.
Ada kemungkinan akan beralih ke negara emerging market seperti Indonesia.
Jadi kebijakan pajak.
Kita beralih ke pekerjaan.
Biden berencana untuk menciptakan setidaknya ada 5 juta lapangan pekerjaan di bidang manufaktur.
Jadi sebenarnya dia ingin membawa kembali pekerjaan dari manufaktur.
Tentunya dulu Amerika Serikat adalah world manufacturer of the world.
Lalu beralih ke Jepang, lalu selanjutnya juga beralih ke China dan Southeast Asia.
Atau mungkin Indonesia juga menjadi salah satu negara yang mempunyai peluang menjadi world manufacturer.
Tetapi Biden ingin.
Mengembalikan pekerjaannya ini dengan investasi 400 miliar dolar Amerika Serikat.
Untuk mendorong servis industri dan juga logistiknya dan sebagainya.
Dan selain itu, investasi lainnya juga ada sebesar 300 miliar dolar Amerika Serikat.
Dalam penelitian pengembangan teknologi seperti 5G dan juga artificial intelligence.
Itu juga termasuk dalam 300 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan ini adalah yang sangat menarik ya.
Upah minimum federal dari 7,25 dolar Amerika Serikat per jam digandakan menjadi 15 dolar Amerika Serikat per jam.
Dan Biden juga akan menyediakan 100 miliar dolar pinjaman bisnis berbunga rendah.
Untuk komunitas minoritas melalui program pinjaman negara bagian.
Wah, ini agresif sekali ya semua kebijakannya.
Mari kita lihat bagaimana dengan jurus selanjutnya.
Adalah pinjaman mahasiswa.
Jadi ada 10.000 dolar Amerika Serikat dari utang pinjaman setiap siswa Amerika Serikat akan dibatalkan segera.
Karena ini adalah bantuan di masa pandemi.
Jadi kita lihat ini akan dibatalkan segera.
Ribu dolar Amerika Serikat.
Ini setara dengan 140 juta rupiah.
Dan selain itu,
Juga ada pengampunan tambahan utang pinjaman.
Ini untuk individu yang aktif melakukan layanan masyarakat.
Mereka juga akan diampuni setiap tahunnya.
Ribu dolar Amerika Serikat selama 5 tahun.
Dan selain itu,
Juga ada bebas biaya kuliah.
Mereka yang secara historis bersekolah di perguruan tinggi atau lembaga yang melayani minoritas.
Dan juga berpenghasilan maksimal 125 ribu dolar Amerika Serikat.
Seluruh utangnya akan diampuni.
Dan sekolah akan dibuat bebas biaya kuliah untuk siswa minoritas.
Minoritas ya di sini kuncinya.
Yang pendapatan keluarganya di bawah 125 ribu dolar Amerika Serikat.
Dan Biden juga akan merumuskan jurusnya selama 10 tahun.
Yang bertujuan untuk membuat pekerja kelas menengah Amerika Serikat lebih kompetitif dalam skala global.
Mendorong Amerika Serikat untuk mengadopsi lebih banyak energi bersih.
Namun di saat bersamaan.
Juga menumbuhkan ekonomi.
Dan jika ekonomi Amerika Serikat sehat.
Tentunya juga menjadi sentimen positif bagi ekonomi global, termasuk ekonomi Indonesia.